Adalah mengembalikan kepercayaan masyarakat untuk menonton film di bioskop.
Sekarang giliran saya mencoba.
Nah, di sini kan pasti bawaannya kan seperti itu kan.
Mereka selama ini sudah tampil di Piala Asia.
Sementara pilek dibedakan menjadi dua, yaitu pilek karena infeksi dan pilek karena alergi.
Mereka telah mencapai kebebasan finansial.
Halo, good morning pemirsa. Daniar Ahri udah sama dengan bahan-bahannya.
Iya, kejadiannya dulu di sini.
Yang dipercaya menjadi salah satu kusir kereta kuda yang membawa pengantin putra Kaesang Pangarep.
Jadi kalau kita baca betul ya laporan 2021 Country Report on Human Rights Practice dari US State Department.
Karena saat pertandingan Arema menjamu Persema Malang.
Mesin BellaBot setinggi pinggang disesuaikan untuk melayani pelanggan.
Wah, itu masih ramai sih di pasar pasar.
Nah, di Gasber itu ntar ketahuan yang skillnya masih kurang atau gimana, ya mari kita sama-sama belajar di sini gitu.
Iya, yang pertama tentu ketika kita memperoleh data.
Konflik utama yaitu Israel dan juga Palestina. Terima kasih.
Yang pertama adalah andalan di sini ceker tanpa tulang.
Jadi sedikit perilakunya berubah gitu.
Ataukah dari korban-korbannya?
Secara sederhana, cloud kitchen dapat dipahami sebagai model bisnis makanan dan minuman.
Jadi dia penyimpanan apa sifat sifat ininya, penyerapan terhadap bumbu itu lebih kuat ya dibanding dengan yang rice noodle.
Atau di beberapa wilayah lain yang juga sudah ada korbannya.
Punya seperti punya wardrobe banyak, tinggal pilih, tinggal scroll di aplikasi.
Daun dan batang jagalan yang dihancurkan ini lebih mudah matang dan terekstraksi dibandingkan dengan yang utuh.